Ya, hujan deras yang terjadi selama 2 hari terakhir membuat sejumlah daerah di Jawa Timur terendam banjir.
Di Sidoarjo, ketinggian air bahkan mencapai 1 meter lebih.
Sementara itu di Sampang, Madura, luapan Sungai Kemuning kembali menggenangi ratusan rumah warga.
Hujan deras yang melanda Kabupaten Sidoarjo sejak Minggu pagi hampir membuat seluruh wilayahnya terendam banjir.
Salah satu titik terparah terjadi di kawasan Desa Trosobo.
Di mana ketinggian air mencapai lutut orang dewasa atau sekitar 60 cm.
Tidak hanya merendam ratusan rumah warga, jalan protokol juga tergenang banjir.
Akibatnya sejumlah kendaraan mogok dan kemacetan tak terhindarkan.
Wakil Gubernur Saifullah Yusuf yang melakukan sidak akan terus memantau perkembangan banjir di Kabupaten Sidoarjo.
Ia juga akan berkoordinasi dengan pemerintah setempat agar banjir di Sidoarjo tidak semakin parah. Sekarang.
Yang paling utama adalah cari sebabnya dan solusi yang paling efektif di tengah-tengah situasi yang memang serba terbatas, artinya lahannya juga.
Ya, kemudian anggarannya juga terbatas. Sementara di Madura, baru sepekan terbebas dari banjir.
Sejumlah desa dan kelurahan di Kabupaten Sampang kembali terendam banjir akibat luapan Sungai Kemuning.
Sedikitnya 4 desa dari 3 kelurahan mengalami banjir.
Dengan ketinggian air mencapai rata-rata 1 meter.
Selain rumah warga, banjir juga melanda sekolah.
Akibatnya siswa terpaksa diliburkan karena banjir semakin tinggi.
Banjir juga menutupi akses jalan utama Kabupaten Sampang.
Yakni Jalan Imam Bonjol menuju Kecamatan Omben dan Karangpenang.
Di Trenggalek, banjir yang terjadi minggu kemarin kini mulai berangsur surut.
Dari empat kecamatan yang terdampak, hanya Kecamatan Pogalan yang hingga Senin pagi masih terendam banjir.
Kondisi ini menyebabkan akses lalu lintas warga menjadi terganggu.
Bahkan di RT 8 Desa Ngadirenggo, air masih masuk ke dalam rumah-rumah warga.
Sementara dari 138 pengungsi yang menginap di posko bencana kecamatan.
Sebagian telah pulang ke rumah masing-masing untuk melakukan proses pembersihan.